Daim mulai menghijaukan lereng gunung pada 19.
Di cabur dulu terus ke koi gitu.
Kita selama ini pemerintah kabupaten, TNI, Polri, bisa basisnya setiap hari bisa 2.000, 3.000 vaksin.
Soalnya gue kemarin waktu pas lo baru terpilih kan ada. Belum.
Untuk menghindari waktu perjalanan yang lebih lama,
Kalau mau sukses di basket, harus sering latihan. Terus harus percaya diri juga. Jangan langsung ngedown.
Menyebar ke seluruh daerah, ke seluruh tempat di Indonesia menjadi pekerja, pekerja seniman rambut.
Dr. Michael Bonning adalah Presiden Asosiasi Medis Australia.
Kalau misalkan ada gitu yang memanfaatkan buku-buku yang kita sediakan ya, yang kita hadirkan gitu, kayaknya tuh ada perasaan bahagia yang nggak bisa diukur gitu.
Beberapa galeri mengusung seni rupa kontemporer dengan sentuhan kekinian.